Setelah melakukan pemeriksaan lebih lanjut, Bupati Purwakarta merilis profil singkat keempat terduga teroris yang digerebek di Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat.
Di lokasi penggerebekan pertama di Desa Karanglayung, Purwakarta, polisi berhasil menangkap Rijal alias Abu Rahman.
Pria berusia 29 tahun ini merupakan warga Randu Kurung, Kecamatan Ngamprah, Kabupaten Bandung Barat.
Serta Ivan Rahmat Syarif yang berusia 28 tahun. Ivan berdomisili di Tani Mulya, Kecamatan Ngamprah, Kabupaten Bandung Barat.
Di lokasi penggerebekan kedua, yaitu di rumah Apung Danau Jatiluhur, polisi berhasil melumpuhkan dua terduga teroris, masing-masing Abi Sofi alias Abu Aziz alias Mas Bro.
Abu Sofi merupakan warga Jalan Tipar, Kecamatan Kota Wari, Kabupaten Bandung.
Seorang lagi bernama Abu Faiz merupakan warga Padalarang, Kabupaten Bandung Barat.
Kedua orang ini tewas dalam baku tembak dengan polisi.
Ya, jadi sampai sejauh ini memang untuk dua orang terduga teroris, yakni Rizal dan juga Ivan, saat ini masih dibawa di Mabes Polri.
Untuk dicari tahu sebetulnya di mana lokasi mereka yang nantinya hendak diberikan teror.
Karena kan Sapi Cahayu ini.
Ini yang menjadi pertanyaan kita semua kan.
Yang ini juga bomnya kan tidak ditemukan.
Apakah bom itu memang ternyata ditaruh di dalam waduk itu ataupun memang sudah dirakit ataupun sudah ditempatkan di satu tempat, kita belum tahu ya.
Iya, jadi masih terus ditelusuri.
Kalau kita lihat dari profilnya sendiri, ada nggak sih pattern yang bisa kita lihat gitu dari?
Sebetulnya kalau misalnya pihak kepolisian juga akhirnya mengimbau ini kepada masyarakat begitu kan, bahwa rata-rata dari yang kemarin beberapa kali.
Penggerebekan yang terjadi pun mereka ini kan berkelompok, entah itu kelompok kecil ataupun kelompok besar. Ya.
Dan mereka biasanya menyewa satu kontrakan dan mengatakan kepada penduduk sekitar bahwa mereka akan mencari pekerjaan ataupun sudah memiliki pekerjaan tertentu.
Tapi meskipun demikian, kegiatan apa yang dilakukan dalam rumah kan tentu saja tidak bisa diendus oleh masyarakat.
Untuk itu pihak kepolisian juga meminta masyarakat ayo proaktif begitu kan.
Jika ada pihak-pihak tertentu yang memasuki wilayah Anda, ya coba cari tahu, cross check.
Kepemimpinan di wilayah tersebut.
Entah itu KTP dan sebagainya.
Karena ya tidak tahu juga dari mana orang ini berasal dan bukan cuma pria, perempuan.
Sekarang juga bukan hanya laki-laki ya.
Perempuan pun seperti kemarin kasarnya mau untuk menjadi pengantin daripada gerbong teror ini.
Dan ini juga seperti modus yang sama ya, menyewa satu kontrakan gitu.
Dan ini juga mungkin seperti yang ditahu, yang tinggal di situ hanya beberapa orang, tapi ada temannya juga.
Dan kebanyakan dari mereka lagi-lagi tidak mempunyai.
Pekerjaan yang bisa dibilang pekerjaan tetap gitu.
Kemarin kasus teror yang di Tangerang Selatan, mereka bilang kepada warga sekitar atau tetangganya mereka melakukan ojek online.
Dengan mereka juga suka.
Tetap, walaupun mereka tetap suka berinteraksi dengan tetangga seperti mereka menyuci motornya gitu.
Mereka tidak tertutup seperti yang kita tahu yang di Purwakarta ini, mereka juga kabarnya juga pas saat digerebek mereka sedang berbincang dengan tetangga.
Jadi bukan berarti orang yang tertutup.
Ataupun tidak membiarkan dirinya dikenal dengan tetangga.
Tapi memang agak sulit juga ya untuk masyarakat misalnya mau berhati-hati atau mencoba mengidentifikasi dari awal gitu.
Atau akhirnya melaporkan.
Itu juga agak sulit karena profil ini sangat amat umum gitu di masyarakat, bisa di sekitar kita juga sangat umum untuk misalnya kontrakan bersama teman.
Atau misalnya bekerja Gojek, ojek online.
Jadi sekarang modus-modusnya pun sudah beragam.
Bukan lagi meledakan.
bukan bawa mulut diri
Bisa jadi ada satu teror pun yang saat ini diidentifikasi oleh kepolisian melalui penyebaran racun misalnya.
Dan tadi soal masalah perempuan.
Ada juga modus mereka akhirnya menikahi perempuan lalu membaiat mereka untuk menjadi pengantin.
Tapi kalau misalnya masalah teror ini di Indonesia ya bukan di Indonesia saja sih ya.
Di seluruh dunia bahkan belum punya ramuan khusus, ramuan jitu yang akhirnya bisa menumpaskan teror ini, terorisme ini.
Kan ISIS kita tahu memang menjadi dalang di balik ini semua.
Yang ISIS punya kelompok yang cukup besar.
Di Suriah, bahkan di Indonesia.
Nah, kelompok-kelompok ini akhirnya bergerak dan juga menjamur di berbagai wilayah.
Itu yang sangat membahayakan karena memang bisa dibilang ISIS itu sendiri di Indonesia tidak hanya satu gitu.
Mereka juga terpecah gitu.
Jadi kelompok-kelompok ini mungkin pastinya ingin at least mereka mendapatkan dukungannya ISIS gitu kan.
Dan itu bisa diklaim oleh ISIS juga.
Betul, dan itu memang juga jadi identitas ISIS sendiri ya, untuk bukan hanya satu entity yang satu yang besar, tapi grassroots gitu.
Jadi akar-akar yang akhirnya susah juga untuk ditampung bahkan di ISIS-nya sendiri.
Betul, motifnya kenapa banyak pihak yang mau bergabung pun beragam kan.
Termasuk salah satunya adalah motif ekonomi.
Nampaknya itu ya yang harus segera dibenahi.
Ya, kita bantulah masyarakat proaktif.
Tidak perlu takut, kita libur seperti biasa aja karena Natal dan Tahun Baru menjadi ya isu yang cukup besar juga ya.
Menjadi target dari serangan teror, tapi pihak kepolisian sudah memberantas itu semua dengan melakukan penggerebekan.
Nah, itu dia soal perkembangan terorisme dan juga penggerbekannya.